Belasan pedagang kaki lima terlibat adu mulut dengan petugas Satpol PP Kota Cirebon.
Lantaran dilarang berjualan di depan Masjid Raya At-Taqwa, Kota Cirebon.
Para PKL ini tidak terima, pasalnya sebelumnya mereka sempat berjualan selama beberapa hari.
Adu mulut antara pedagang kaki lima dan petugas Satpol PP terjadi.
Saat belasan PKL yang biasa berjualan makanan berbuka puasa ini.
Hendak menggelar dagangannya di depan Masjid Raya At-Taqwa, Kota Cirebon, Selasa sore.
Sejumlah pedagang sempat bersikeras kepada petugas.
Lantaran sebelumnya mereka masih bisa berjualan.
Namun demikian, petugas Satpol PP Kota Cirebon.
Tetap melarang para pedagang untuk menggelar lapak dagangannya.
Sini gitu, bulan puasa musiman. Nanti kita buat apa?
Masa mau jualan di mana-mana kan nggak bisa, bisanya kan di sini.
Sementara itu pihak DKM Masjid sebelumnya.
Sudah membuat kesepakatan dengan para pedagang.
Bahwa mulai hari Selasa, para pedagang tidak kembali berjualan.
Di depan Masjid Raya At-Taqwa.
Pasalnya aktivitas para pedagang dianggap mengganggu pengguna jalan.
Dan mengakibatkan kemacetan lalu lintas.
Karena banyaknya warga dan pedagang yang hilir mudik.
Jerry Komara, Cirebon.